Dan demonstrasi besar 4 November lalu berbuntut panjang.
Berpotensi pada kegaduhan politik baru.
Presiden Joko Widodo pun gencar menggelar safari politik.
Ke sejumlah tokoh ormas Islam juga TNI Polri.
Dalam safari politiknya, Presiden menyinggung kasus hukum.
Yang menyeret Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Presiden menegaskan tidak akan melindungi Ahok.
Dan menyerahkan seluruhnya pada proses hukum.
Setelah aksi Ormas Islam 4 November lalu,
Presiden Jokowi turut berupaya menurunkan tensi yang sempat memanas.
Dalam 2 hari terakhir, Presiden Jokowi berkeliling.
Menyambangi tokoh agama dan aparat TNI Polri.
Pada hari Senin, Presiden Joko Widodo mengunjungi
Markas Besar TNI Angkatan Darat.
Di hadapan sekitar 2.000 tentara yang terdiri dari
Presiden mengapresiasi kinerja aparat keamanan.
Yang telah bekerja keras mengamankan aksi 4 November.
Pertemuan serupa juga dilakukan Presiden Selasa pagi.
Saat bertemu jajaran Polri di Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian.
selain berjalan presiden jokowi juga berjalan
Berterima kasih, Presiden juga menyampaikan
Bela Sungkawa kepada 18 polisi yang masih dirawat.
Di rumah sakit karena terluka saat menjalankan tugas.
Selain aparat keamanan, dalam 2 hari terakhir.
Presiden juga mengunjungi dua ormas Islam terbesar.
Indonesia, Nahdlatul Ulama, dan Muhammadiyah.
Dalam kunjungannya ke kantor PBNU, Presiden Joko Widodo.
Mengapresiasi sikap para tokoh agama Islam.
Dalam menjaga kerukunan umat di Indonesia.
Presiden Jokowi pun menerima sejumlah masukan.
Dan kritik untuk pemerintah.
presiden jokowi menjaga keamanan

Pemerintah dalam melakukan komunikasi politik.
Mendesak kepada pemerintah untuk segera melakukan dialog.
Yang lebih inisiatif dengan intensif.
Dengan seluruh lintas tokoh pemuka agama.
Sehingga terbangun suasana yang kondusif.
Sementara saat berkunjung ke Muhammadiyah pada Selasa ini,
Jokowi secara khusus juga membahas soal proses hukum.
Terhadap Basuki Cahayapurnama.
Jokowi menegaskan tidak melindungi Ahok.
Dari kasus hukum yang tengah dihadapi.
Proses hukum akan berjalan secara tegas dan transparan.
Saya tekankan bahwa saya, sekali lagi ini juga perlu rakyat tahu.
Tidak akan melindungi.
Saudara Basuki Cahayapurnama.
Karena sudah masuk pada proses hukum.
PP Muhammadiyah meminta proses hukum berjalan transparan.
Muhammadiyah juga ingin agar pengawalan kasus hukum Ahok.
Dilakukan secara damai.
Kami juga berharap dan mengajak pada seluruh umat Islam.
Untuk terus mengembangkan suasana damai.
Mei sambil.
Mengawal proses hukum ini secara demokratis.
Langkah proaktif Presiden ke berbagai organisasi dan lembaga ini.
Melengkapi safari presiden terkait situasi Indonesia saat ini.
Sebelumnya, Presiden juga telah lebih dulu mengunjungi.
Prabowo Subianto di Hambalang.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo tercatat melakukan beberapa kali.
Silaturahmi politik dengan sejumlah tokoh.
Institusi sebelum dan sesudah.
Berikut lini masa pertemuan politik Presiden.
Yang direkam tim Litbang CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo pertama kali mengunjungi.
Ketua Umum sekaligus Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Prabowo Subianto di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Dalam pertemuan selama sekitar 2 jam,
Sambil makan siang, suasana dikatakan santai.
Sempat berkuda, Presiden mengaku banyak berbincang.
Dengan Prabowo mengenai persoalan kebangsaan.
Politik dan juga situasi ekonomi.
Sehari setelahnya, Presiden Joko Widodo menggelar
Silaturahmi dengan sejumlah tokoh agama dari.
Ormas Islam di Istana Negara.
Pertemuan ini membahas rencana demonstrasi besar.
November serta beragam antisipasi.
Supaya demo berlangsung aman dan damai.
3 hari setelah demonstrasi, Presiden Jokowi.
Kembali menggelar konsolidasi politik.
Senin pagi Presiden memberikan apresiasi kepada TNI.
Atas soliditas mereka mengawal demo 4 November.
Sementara sorenya Presiden berkunjung ke kantor pusat.

Nahdlatul Ulama melakukan pertemuan tertutup.
Dengan para pengurus PBNU.
Dan hari ini Presiden kembali menggelar.
Dua agenda kunjungan.
Selasa pagi menghadiri rapat pimpinan Polri TNI.
Di Auditorium Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian Jakarta Selatan.
Sorenya, Presiden menyambangi kantor pengurus.
Pusat Muhammadiyah membahas dinamika.
Safari dan konsolidasi politik Presiden Joko Widodo.
Ke tokoh politik dan agama.
Juga institusi TNI Polri sebelum dan setelah demo 4 November.
Dinilai banyak kalangan sebagai wujud penegasan.
Bahwa Presiden memegang kendali.
Ada yang juga menyebut Presiden berusaha memastikan.
Kestabilan politik dalam negeri, tapi tidak sedikit pula yang menuduh.
Presiden Jokowi ingin mengamankan beberapa hal politik cantik Jokowi.
Kami mengulasnya malam hari ini.
Sudah ada Mbak Eva Kusuma Sundari, politisi PDI Perjuangan.
Mbak Eva, selamat malam.
Dan juga ada Mas Andre Rosiade.
Wakil Sekjen DPP Partai Gerindra Mas.
Dan juga ada Prof. Karim Suryadi, akademisi komunikasi politik.
Universitas Pendidikan Indonesia, jauh-jauh dari Bandung.
Terima kasih Prof sudah datang ke sini.
Jadi dari beberapa tuduhan yang saat ini berkembang di masyarakat.
Yang pastinya menurut Anda atau Anda tahu.
Betul saat ini sedang dimainkan oleh Presiden Jokowi.
Ya pasti kunci di politik itu adalah komunikasi ya.
Karena dari komunikasi akan ada trust yang bisa dibangun.
Dan kalau trust dibangun, kemudian sebagai seorang pemimpin.
Dia bisa melaksanakan fungsi kepemimpinannya.
Kalau mendapat trust seperti itu.
Dan tentu yang kedua memang menunjukkan bahwa.
Dan kemudian kepada tokoh tokoh yang penting.
Ormas yang penting.
Dan terutama karena isunya adalah penistaan agama.
Dan juga demonya, temanya tersebut.
Maka adalah tepat ketika presiden mendekati dua organisasi.
Massa berbackground Islam tersebut.
Tapi jangan lupa bahwa komunikasi tidak hanya oleh presiden ya.
Tapi kita semua bergerak bersama.
Termasuk juga para pembantunya untuk mendekati organisasi-organisasi lain.
Termasuk yang agama yang lain pun kita dekati dan seterusnya.
Jadi memang pada saat ini memastikan bahwa agar tidak panas ya.
Sungguhnya. Jadi untuk cooling down ya.
Dan presiden yang melakukan di front line.
Melakukan cooling down politik tersebut.
Dan terutama adalah memastikan dan menjawab tuntutan masyarakat bahwa.
Kalau memang ada tuduhan terhadap Pak Jokowi melindungi, tidak benar.
Ketika beliau menyatakan saya tidak melakukan pelindungan.
Dan proses hukum sudah dilaksanakan.
Dan mudah-mudahan ini yang bisa membuat cooling down masyarakat. Gitu.
Tapi kenyataannya tidak, konsolidasi politik ini tidak memastikan bahwa everything under control.
Kita tahu ada seperti tadi disebutkan.
Sebelum demo pertama kali bertemu dengan Pak Prabowo Subianto.
Kemudian setelah demo diketahui.
Pada saat demo juga ada politisi Gerindra di sana yang kemudian dituduhkan sebagai aktor politik.
Jadi apa yang terjadi, Mas Andre?
Saya rasa komunikasi presiden dengan seluruh pihak ya.
Mulai dengan bertemu dengan Pak Prabowo, lalu MUI, PP Muhammadiyah.
Itu sebelum demonstrasi untuk mendinginkan suasana.
Sehingga harapannya demonstrasi tanggal 4 November ini berjalan lancar.
Dan itu sudah bagus yang dilakukan presiden.
Alhamdulillah aksi tanggal 4 November itu sebenarnya berjalan lancar.
Damai, memang ada sedikit permasalahan di akhir tengah malam.
Nah, saya ingin memberikan gambaran bahwa kunjungan Presiden Jokowi ke PBNU kemarin.
Dan ke PP Muhammadiyah hari ini.
Itu dalam rangka menurunkan tensi dan suhu politik.
Dan yang perlu kita apresiasi hari ini Presiden mengulang kembali pernyataan beliau.
Tanggal 1 ya, bahwa presiden tidak melindungi Pak Ahok.
Nah, harapan kami Presiden harus mengulang ulang pernyataan ini.
Sehingga seluruh rakyat Indonesia bisa mengetahui dan melihat bahwa presiden tidak melindungi Pak Ahok.
Tidak ada yang diamankan di sini, siapa pun ya.
Terkesan, ya, ini persepsi ya publik bahwa terkesan presiden ini selama ini melindungi Pak Ahok.
Nah, harapan kita dengan Presiden menyampaikan ini berulang-ulang.
Ini juga pesan kepada Polri.
Agar polisi bisa bekerja secara cepat, tegas, transparan, dan berkeadilan.
Dalam menghadapi kasus penistaan agama Islam yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Ini harapan kita karena terus terang ya, Pak Ahok ini bagaikan Superman di mata hukum.
Beliau begitu kuat ya, hukum begitu tumpul menghadapi beliau.
Bayangkan saja kasus Sumber Waras.
Sudah jelas, sebentar saya jelasin.
Kasus BPK nya sudah menyampaikan ini ada kerugian ratusan miliar.
Tapi berbeda dengan kasus Pak.
Dahlan. Pak Dahlan audit BPKP-nya belum ada.
Agak keluar dari pembahasan kita pada malam hari ini.
Rakyat itu butuh hukum itu tumpul, jangan sampai tumpul ke Pak Ahok, tapi tajam kepada yang lain.
Tapi itu dia menarik yang belum dijawab oleh Mas Andre.
Apakah memang tidak ada konsolidasi ke bawah misalnya?
Karena kemudian ada aktor politik yang dituduhkan, salah satunya adalah juga Bang Fadli. Ya, jadi itu dia. Tapi jawab setelah jeda ya, Mas Andre ya. Tetap.
Presiden Jokowi beberapa hari terakhir dari sebelum demonstrasi 4 November hingga sesudah demonstrasi 4 November. Pertama, tadi kita masih mau membahas apakah memang ke Gerindra itu
tapi jawab setelah jeda ya mas andre

Datang sebagai anggota parlemen ya waktu itu, mewakili pribadi beliau yang diundang waktu itu oleh para ulama, Habib dan Kiai.
Parlemen DPR Republik Indonesia. Tapi berarti ada arahan dari Ketum Prabowo Subianto setelah pertemuan itu. Pak Prabowo melarang seluruh kader Partai Gerindra ya untuk berdemonstrasi dengan menggunakan nama institusi lambang partai.
Tapi beliau sebagai Demokrat, dia menyerahkan ini hak konstitusi teman-teman semua.
Kalau yang mau berdemonstrasi silahkan. Beliau tidak melarang, tapi melarang pemakaian atribut partai.
Karena partai tidak terlibat dalam demonstrasi 4 November.
Prof, ini menarik sekarang bicara tentang politik cantik yang sedang dilakukan Presiden Jokowi.
Tidak semua dirangkul, tidak semua didatangi. Poros politik oposisi utama sudah dirangkul.
Ada poros netral yang tidak dirangkul di sini, yaitu Demokrat.
Kemudian juga ada beberapa ormas yang memang tidak diundang ke istana.
Jadi apa kalkulasinya?
Ya, ini kan menurut saya kalau pengobatan ya, tindakan yang mengobati gejala.
Jadi ada demam politik, suhu badan naik.
Nah, sudah diketahui sih penyakitnya, sumbernya sudah diketahui penyakitnya.
Tetapi penyembuhan penyakit utamanya itu diserahkan ke hukum.
Sedangkan demam-demamnya itu dikompres gitu kan.
Dikompres oleh presiden ini kepalanya, telinganya gitu, bagian-bagian yang vital saja.
Jadi menurut saya untuk sementara sih bisa saja ini menurunkan panas layaknya.
Mbak Eva mengompres anaknya gitu ya.
Tetapi kalau penyakit utamanya tidak disembuhkan, ini tidak akan sembuh gitu.
Nah, tetapi ini bukan tidak penting kan, karena proses penyembuhan penyakit utamanya kan sedang berjalan gitu ya.
Tetapi jangan lupa bahwa dalam politik tindakan simbolik semacam itu kan penting juga ya.
Hanya sayangnya ini dilakukan setelah demo itu terjadi.
Meskipun bisa saja kan itu selain tindakan mengompres itu juga sekaligus melihat peta yang sebenarnya gitu kan.
Karena peta politik sekarang begitu.
Cair gitu ya. Kekuatan oposisi utama dirangkul, yang netral tidak.
Itu kan tidak terlepas dari kalkulasi politik gitu kan.
Khususnya terkait dengan pilgub, meskipun apa yang terjadi 411 itu kan sebenarnya tidak berhubungan dengan itu.
Hanya memang dampaknya bisa lari ke sana.
Nah, bisa lari ke sana. Jadi sebenarnya concern awal tidak berhubungan dengan itu.
Tapi kalkulasinya sudah tepat belum sekarang dengan tidak merangkul beberapa pihak itu?
Ya, karena variannya kan sangat banyak ya.
Lupa bahwa jangankan yang dirangkul hanya dua, Muhammadiyah, NU, bahkan semua ormas pun dirangkul.
Itu tidak menjamin tindakan politiknya sama ya, karena Islam itu tidak monolit secara politik. Ya.
Bahkan yang lucu, sikap Gerindra, Muhammadiyah dengan NU kan hampir sama dalam praktiknya.
Meskipun secara kelembagaan melarang kan gitu ya, dilarang membawa atribut NU, atribut Muhammadiyah.
Tapi kan pendukungnya ada yang turun juga.
Nama pribadi.
Karena apa yang dirisaukan itu menyentuh sesuatu yang paling prinsip.
Mungkin Putri pernah dengar ketika Al-Quran dihinakan di penjara Guantanamo, lalu saya lihat berita.
Perempuan di Jawa Timur sudah berbaris, baris berbaris, dan mereka siap dikirim jihad ke Guantanamo.
Ini kan sesuatu yang mustahil sebenarnya, tetapi karena isunya sangat sensitif ya.
Sesuatu yang sangat prinsip gitu.
Kita tahu Quran itu.
Membawanya saya harus disuhun di atas.
Khusus untuk isu ini gitu ya.
Gitu ya.
Jadi menurut saya bukan karena faktor lain ya, tetapi karena pemicunya yang luar biasa, menyentuh sesuatu yang sangat prinsip gitu ya. Dan
Dan saya senang ketika di awal-awal Presiden mengatakan saya tidak akan mengintervensi kasus ini dan menyerahkan pada hukum gitu. Apakah
Apakah Mbak Eva, apakah langkah ini terlambat?
Karena PBNU saya kemarin juga menyatakan bahwa sebenarnya Presiden Jokowi agak terlambat merespon.
Segala hal, keluhan warga, kemudian protes yang sudah terjadi beberapa minggu sebelum 4 November ini.
Kayaknya sulit ya melihat apakah ini timingnya cocok atau tidak.
Tapi saya melihat Presiden cukup antisipatif ya ketika mendatangi Pak Prabowo misalkan untuk membangun komunikasi itu sudah dimulai ya.
Dan juga komunikasi dengan beberapa kapolda ya waktu itu ke sana dan seterusnya.
Jadi antisipatif sudah ada.
Cuman mungkin karena keterbatasan nggak mungkin kan kemudian melakukan komunikasi sebelum 4 November itu secara keseluruhan.
Jadi mungkin kemudian dibuat sekuens yang seperti ini.
Oke, yang ini sudah kemudian dilanjutkan ke PBNU dan Muhammadiyah. Gitu.
Bagaimana dengan Gerindra? Apakah ini terlambat atau dibiarkan begitu saja selama ini oleh Presiden Jokowi?
Selama ini kita punya komunikasi yang bagus dengan presiden.
Bahwa selama ini Gerindra adalah partai oposisi yang konstruktif.
Jadi banyak kebijakan pemerintah yang kami anggap pro rakyat, kami mendukung.
Rakyat mungkin lupa waktu partainya Mbak Eva marah-marah kepada presiden karena Pak Bambang Budi Gunawan batal dilantik sebagai Kapolri.
Yang datang ke Istana Bogor memberikan dukungan moral dan politik kepada Pak Jokowi itu Prabowo Subianto.
Sebagai rival, beliau melihat Pak Jokowi waktu itu gagal.
Kita ada gambarnya itu yang pertama kali ya.
pertama kali mereka berdua bertemu
Jadi bagaimana seorang Prabowo Subianto sebagai rival, sebagai oposisi datang kepada presiden.
Memberikan dukungan moral dan politik kepada Presiden.
Sehingga Pak Jokowi waktu itu yang lagi ditekan dengan partai penguasa waktu itu PDIP.
Berani membatalkan pelantikan Pak Budi Gunawan dan melantik Pak Badrodin Haiti.
Itu contoh bahwa selama ini Gerindra ini adalah partai oposisi yang konstruktif.
Kami bukan asal beda.
Tapi bagaimana memastikan kepentingan rakyat yang kami kedepankan.
Jadi komunikasi kami dengan presiden sangat baik.
Kalau misalnya sekarang Gerindra sudah menyatakan, Gerindra yang oposisi jelas-jelas menyatakan sudah berkomunikasi dengan baik.
Tapi kemarin juga masih ada tuduhan aktor-aktor politik.
Jadi apakah sekarang musuhnya sudah abu-abu nih?
Gini, itu kan doktrin awal begitu ya.
Tidak ada musuh abadi.
Tetapi menurut saya kita harus melihat juga.
Safari politik ini dalam kerangka yang lebih besar.
Saya melihat Jokowi sebagai presiden terus bertransformasi dan tumbuh sebagai aktor yang bisa mengkonsolidasi kekuatan.
Paling tidak secara struktural ya, secara struktural.
Dari struktur kepartaian misalnya.
Tetapi ia menyadari bahwa pada level infrastruktur di luar partai politik itu masih tercerai dan belum dalam genggaman dia.
Itulah sebabnya dia datangi.

NU Muhammadiyah.
Mungkin dalam pembacaan saya.
Dia diingatkan bukan saja oleh kasus unjuk rasa 411 ya.
Tetapi juga dia melihat bagaimana polarisasi dukungan dalam Pilgub DKI yang tidak relevan, yang tidak ekuivalen, yang tidak sejajar.
Dengan komposisi yang dia buat setelah reshuffle kabinet jilid 2 gitu ya.
Dengan harapannya berarti.
Ini adalah sebuah langkah korektif gitu ya.
Bahwa test case yang dia buat dengan melakukan reshuffle kedua.
Yang notabene mengadopsi relokasi kekuasaan yang kedua itu ternyata tidak tercermin dalam Pilgub DKI.
Artinya ada proses yang belum selesai.
Mengkonsolidasikan pada level struktur ternyata tidak diikuti pada level akar rumput gitu.
Bahkan paling tidak pada level infrastruktur non partai.
Jadi pada masyarakat madani ini kan belum digarap gitu.
Masih ada pekerjaan rumah.
Ada yang putus di situ. Iya, jadi.
Saya terlepas dari kepentingan Ahok gitu ya.
Dan itu pun menjadi sebuah investasi yang penting bagi Jokowi.
Jadi kalau Dan
Dan ya sikap yang akan diambil Jokowi terhadap Ahok itu kan akan berpengaruh terhadap langkah yang sebelahnya itu.
Jangan sampai dia mengkonsolidasi politik akar rumput.
Kekuatan masyarakat madani.
Tetapi dia dipermainkan oleh kekuatan lain gitu ya.
Yang sengaja menuduhkan atau mengait-ngaitkan.
Membuat Jokowi sebagai barikade dari Ahok.
Itu menurut saya akan menjadi kontraproduktif gitu ya.
Atas usaha-usaha yang dibangun oleh Jokowi sejak awal sampai sekarang.
Nah, itu menjembatani antara elit dan juga akar rumput itu kan tidak mungkin presiden sendiri.
Mbak Eva, kalau misalnya dari partai pendukung bagaimana?
Begini, asumsi kita kan pegang kepalanya, kemudian ekornya oke kan gitu kan.
Tapi tidak bisa begitu sekarang.
Maksudnya Sulit. Ternyata enggak kan? Iya.
Ternyata di politik kita sangat absurd lah.
Jadi penataan, ya, penataan apa, Pak, distribusi of power pada saat reshuffle itu ternyata nggak diikuti secara konsisten kan. Anomali semua
Oleh beberapa partai yang menyatakan dukungan.
Walaupun Pak ya memang ini kan pilkada, nggak sama dengan pilpres dan seterusnya itu.
Tapi dari sini kan kita bisa membaca perilaku politik ya dari para aktor aktor politik tersebut.
Jadi semua teori kayaknya nggak cocok nih untuk Indonesia saat ini.
Ini kita pada posisi konsolidasi demokrasi yang belum bagus.
Kemudian etika politik juga.
Makanya Bu Mega kan di beberapa kesempatan ngomong, "Mbok ya mari kita bangun politik yang berkeadaban," gitu ya.
Keadaban kan artinya melampaui hukum sebetulnya adalah di level yang lebih tinggi lagi, yaitu etika ya.
Dan ini PR bagi kita semua, termasuk saya yang aktif di politik itu untuk.
Mulai memainkan atau bukan mainkan.
Mulai mewujudkan prinsip-prinsip etik dan juga adab lah di dalam berpolitik ini.
Karena kalau etikanya lemah ya hukum juga akan lemah tuh Mbak.
Kalau etiknya aja sudah tega ya melakukan sesuatu yang sifatnya etik ya hukum jadi lemah.
Tapi ini saya pikir tantangan bagi istilah saya nation building kita harus tetap dilanjutkan.
Karena bagaimanapun misalkan ada upaya.
Untuk memperkuat sistem presidensil dan tapi praktek parlementernya kan juga kuat banget gitu loh.
Nah, sekarang kalau misalnya dikatakan tadi Prof Karim, Presiden Jokowi hanya menjangkau elit.
Apakah itu berarti safari politik yang dilakukan secara tidak efektif?
Belum kali, Mas.
Belum ya, tapi kita bahas nanti ya. Kita bahas nanti setelah jeda. Tetap bersama kami di Prime Time.
Cnn Indonesia Prime News masih dengan Prof Karim, kemudian Mbak Eva dan juga Mas Andre.
Kita masih membahas dengan safari politik Joko Widodo beberapa hari ini, 2 hari terakhir terutama.
Kemarin ke PBNU, hari ini ke PP Muhammadiyah, TNI Polri sudah dirangkul sekarang.
Kalau misalnya tadi disebutkan oleh Prof Karim bahwa ini hanya tata.
Kita sudah bisa lihat contohnya pada 4 November kemarin.
Jadi sekarang powernya belum kelihatan atau bagaimana, Mas Andre?
Ya, saya rasa apa pun juga yang dilakukan presiden ini sudah bagus.
Tapi permasalahan kan bukan komunikasi presiden dengan PBNU, dengan oposisi Partai Gerindra, atau dengan PP Muhammadiyah.
ini permasalahan ada masalah lain yaitu kasus penegakan hukum
ada pemicunya ya

Diindikasikan melakukan penistaan terhadap agama Islam.
Itu kan jelas.
Majelis Ulama Indonesia sudah menyatakan Pak Ahok sebagai pelaku penista agama Islam juga menghina ulama.
Nah, permasalahannya itu.
Jadi kasihan sebenarnya Presiden Jokowi ini.
Sudah bekerja 2 tahun, sudah mulai terlihat ya fondasi kerjanya, tiba-tiba dihadapkan permasalahan yang bukan gara-gara dia.
Gara-gara Ahok terpaksa presiden harus keliling, safari, meredamkan semua pihak.
Padahal permasalahan intinya penegakan hukum kepada Ahok lah.
padahal permasalahan intinya penegakan hukum kepada ahok lah
jadi sebenarnya simpel
Anda itu tidak akan memberikan dampak yang bagus?
Maksudnya dampak yang spektakuler gitu misalnya, safari politik.
Safari ini sudah bagus, tapi tidak akan menyelesaikan permasalahan.
Permasalahannya ini ada permasalahan hukum.
Mari kita berikan kesempatan 2 minggu ini polisi bekerja secara adil, ya, transparan, dan bisa memenuhi ekspektasi masyarakat bahwa hukum ini bisa ditegakkan.
Tidak ada yang kebal hukum di Republik Indonesia.
Kalau hukum ini untuk menciptakan keadilan ya termasuk keadilan bagi Ahok lah.
Kalau memang nggak ditemukan unsur-unsur itu ya semua harus legowo.
Dan harapan kita kan safari politik itu juga untuk memberi pengertian ya dan meminta tolong bagi para pemimpin pemimpin itu harus menghormati proses penegakan hukum.
Whatever the result kan gitu kan ya.
Jangan sampai penegakan hukum untuk mengikuti.
Tuntutan masyarakat itu loh.
Pokoknya harus kebui kan gitu kan sekarang yang muncul.
Proses hukum belum berlangsung kok pokoknya harus dipenjara.
Ini kan kasihan juga.
Jadi ada penegakan hukum itu kalau fair ya termasuk bagi yang dituduh gitu ya.
Bukan hanya bagi yang menuduh, tapi juga tuduh dan seterusnya.
Makanya kalau misalnya nanti kemudian penyelesaian itu tidak sesuai dengan harapan mereka yang menuntut sesuai dengan tuntutan tadi misalnya yang Mas Andre katakan itu.
Apakah juga harus tetap melakukan safari politik lagi untuk meredam lagi, Prof Karim?
Ya kan kuncinya di dalil ya.
Di dalil-dalil baik dalil yang meringankan maupun dalil yang memberatkan gitu.
Menurut saya perangnya ada di sana ya.
Meskipun kalau kita lihat dari pernyataan PBNU, Muhammadiyah, kita tahulah arahnya ke mana ya.
Misalnya Kiai Sail bilang yang jelas sudah menyinggung gitu ya.
Perkara.
Ada tidaknya unsur pidana dalam kasus itu saya serahkan ke hukum gitu kan.
Itu kan sudah menjadi embrio meskipun ketika kita mendengar penjelasan Kapolri ya.
Itu sudah jelas juga antara pakai dengan tidak pakai dia kaitkan itu gitu ya.
Tetapi masalahnya kan tidak hanya itu menurut saya.
Ini masalah soal ada etika di sana.
Ada juga soal kewenangan memasuki ranah keyakinan orang lain karena kan ini kan soal keyakinan ya.
Keyakinan itu tidak bisa disamaratakan, dipukul rata.
Kitab suci itu hanya suci bagi mereka yang meyakininya kan.
Kemudian nanti jika hasilnya tidak memuaskan pihak yang kemarin berunjuk rasa itu, apakah harus ada safari politik lagi?
menurut saya bergantung
Diredam oleh Presiden Jokowi?
Agak sulit ya.
Agak sulit kalau presiden bekerja sendirian.
Dan tidak mungkin terus menerus safari politik seperti itu.
Justru efikasi dari safari politik itu akan terlihat setelah putusan itu keluar.
Apakah berhenti di penyidikan atau naik ke penyelidikan kan gitu.
Itu sebenarnya akan menentukan apakah dampak safari politik ini terjadi atau tidak gitu kan.
Apa yang terjadi sekarang kan masih berproses.
Karena bagus sih kunjungan itu.
Semua orang akan merasa dihargai, dirangkul.
Tetapi kan mereka juga sedang menunggu.
Nu, organisasi lain juga.
Fokusnya bukan pada kunjungan presiden ya.
Meskipun dengan dikunjungi itu merasa diorangkan.
Tetapi fokusnya kepada bagaimana proses dan ujung dari proses penegakan hukum.
Apakah Anda tidak melihat bahwa presiden ini sekarang juga untuk mengantisipasi yang nanti mungkin akan terjadi?

Saya katakan tadi di awal, ini membaca medan yang sesungguhnya.
Seberapa kuat tekanan, seberapa kuat potensi.
Saya yakin Jokowi tidak alfa dalam aspek itu.
Dia sudah mahir, mahir sekali.
Begini, kita kan negara hukum ya.
Jadi bagaimanapun kebenaran itu ada di hukum, proses hukum tersebut.
Dan kita berharap substansi dari hukum yaitu berupa keadilan itu ada di sana begitu.
Jadi saya berharap sekali semua menghargai dan menghormati putusan putusan nanti atau proses yang sedang dilakukan oleh polisi itu.
Walaupun pahit mungkin ya.
Karena bagaimanapun fakta data.
Itu menjadi dasar.
Nggak boleh perasaan plong. Betul.
Ya itu loh. Jadi unsur-unsurnya kan ada itu nanti seperti yang dijelaskan oleh Kapolri.
Begini loh, ini fakta, data, dan seterusnya. Ya, itu.
Itu closure-nya, itu penyelesaiannya, Mas Andri.
Memang tidak bisa.
Demokrasi tidak bisa didasarkan atas keinginan ya.
Kalau demokrasi didasarkan atas keinginan itu tidak akan berujung.
Mekanisme apa pun itu akan selalu diubah, dirombak, dan ditambah selama keinginan belum tercapai.
Nggak bisa didasarkan untuk itu.
Jadi makanya kami Partai Gerindra mendorong kepolisian agar berlaku adil dan independen.
Dengan cara mendatangkanlah saksi-saksi ahli yang punya kompetensi dan integritas.
Misalnya saksi ahli pidana itu yang mumpuni kemampuannya.
Saksi ahli bahasa juga seperti itu.
Dan juga saksi ahli agama sehingga tidak berpihak seakan akan kepada Pak Ahok.
Sehingga hasilnya akan bisa diterima.

Sehingga hasilnya Bu Eva, semua masyarakat bisa menerima nantinya.
Makanya kuncinya di proses hukum di Polri, bukan di safari Pak Jokowi.
Tapi kan sekarang juga kita tidak bisa menutup mata juga bahwa sekarang yang sedang berusaha dibangun oleh Presiden Jokowi.
Adalah juga meningkatkan trust dari seluruh masyarakat terhadap apa yang dilakukan negara terhadap kasus ini.
Masuk di dalam misalkan statementnya Pak PBNU ya.
Kan menekankan ya bahwa proses hukum sedang berlangsung dan itulah yang kita andalkan.
Dan itu tuntutan demo kemarin kan ya.
Supaya proses hukum berlangsung.
Nah, sekarang kita awasi bersama.
Kita pantau bersama.
Dan syaratnya betul bahwa harus ada saksi-saksi ahli yang independen, yang netral, yang jernih dan kompeten tentu saja ya.
Jadi jangan sebelum belum.
Belum apa pun tiba-tiba.
Pokoknya harus dibui.
Koresponden kami memang tidak mengetahui apakah besok Presiden Jokowi ada safari politik lagi atau tidak.
Tapi bisa diperkirakan dalam beberapa hari ke depan memang masih ingin meredam situasi yang masih cukup panas berlangsung di Indonesia saat ini.
Apakah sekarang Presiden Jokowi juga harus merangkul mereka-mereka yang tidak masuk dalam kalkulasinya bisa dirangkul, Prof?
Kan sebenarnya eksponen kepemudaan.
Lihat belum juga ya. Dan.
Dan mereka lah organisasi, sorry, kekuatan yang paling cair gitu.
Dan mereka juga punya pandangan dalam pandangan mereka sendiri, pandangan yang paling genuine gitu ya.
Dan itu belum dirangkul saya lihat ya.
Nah, tetapi saya tidak bisa memastikan itu akan dirangkul karena saya yakin presiden punya skemanya sendiri.
Tetapi menurut saya satu hal yang penting adalah niat membangun bangsa ini kan terlalu sederhana kalau hanya digadaikan untuk kepentingan yang kecil itu ya.
Oleh karena itu menurut saya harus ada keseimbangan ya.
Keseimbangan memang harus dibangun.
Betul, proses hukum yang transparan itu menjadi penting karena saya yakin sepenuhnya, saya yakin sepenuhnya.
Bahwa proses itu tidak akan mengkhianati hasil.
itu saya yakin sepenuhnya

Jadi transparansi sebagaimana ditegaskan oleh Presiden, oleh Pak Pres itu harus terlihat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, nah terlepas dari kunjungan ini, sebagai berbagai pertunjukan di belakang Pak Presiden ini, apakah para menteri gitu ya, pimpinan lain, itu juga harus bersenyawa dengan itu gitu.
Jangan sampai presiden meredam, tapi ada ungkapan lain yang masih ngomporin gitu.
Sebab yang paling dahsyat pengaruhnya bukan pertemuan formal itu sebenarnya.
Tetapi diskusi yang berlangsung setelah kejadian itu.
Jadi bukan demonya 4 Novembernya yang dahsyat.
Yang jauh lebih dahsyat adalah percakapan setelah itu.
Yang mengitari sekitar kejadian-kejadian itu.
Nah, ini yang sulit dikendalikan oleh presiden sendirian dan butuh keterlibatan semua orang.
Di sinilah komitmen kebangsaan kita diuji sebenarnya.
Karena menurut saya meskipun saya tidak ikut demo gitu ya.
Saya tidak ada hubungan langsung, kepentingan saya apa, saya di Jawa Barat kok.
Ya, tetapi karena sebagai warga bangsa, saya punya kepentingan yang sama dengan Mas Andre, Mbak Eva kan gitu.
Karena kita tidak ingin wajah kita rusak gara-gara kasus ini.
Oke, apakah itu kemudian dari partai pendukung dan oposisi juga harus menjembatani ini, Mbak Eva?
Kita ya itu lagi ya, karena asas di dalam negara hukum itu adalah kebenaran ada di hukum.
Ya, mari kita jaga agar proses hukumnya berkualitas.
Dan memenuhi syarat-syarat agar penegakan hukum itu berjalan sesuai dengan amanat undang-undang dan seterusnya itu.
Dan saya pikir ini ketemu kepentingannya antara Gerindra dan PDIP dan semua itu di situ.
Menjaga proses hukum yang berkualitas akuntabel.
Makanya dari awal setelah demonstrasi 4 November ini Pak Prabowo mengeluarkan siaran pers ya.
Menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Mari kita berikan kesempatan.
Polisi bekerja 2 minggu ini.
Sesuai janji pemerintah.
Dan juga selama 2 minggu ini mari kita jaga kesejukan, ketertiban, dan keamanan bersama-sama.
Karena terlalu besar costnya bangsa ini kalau rusuh hanya gara-gara Pak Ahok semata.
Oke, baik, terima kasih Mas Andre, Mbak Eva, Prof Karim sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.